Panic attack nih langsung, jangan-jangan uang kembalian tiap hari kita transaksi nggak sadar ada keselip uang palsu. Uang palsu.
Bahkan kadang-kadang uang palsu ini meskipun ATM itu sudah cukup canggih ya, bahkan kadang-kadang ada yang keselip selembar atau berapa lembar uang palsu.
Aduh. Jadi harus berhati-hati saat menggunakannya.
Benar sekali, tapi memang semakin maraknya peredaran uang palsu tentunya membuat masyarakat perlu berhati-hati ya Alfian dalam melakukan transaksi serta mengenali ciri-ciri uang asli agar tidak tertipu.
Ya, kalau zaman dulu kan ada apa namanya kampanyenya tuh diraba, diterawang, Dilihat.
Dilihat. Nah, berikut ini CNN Indonesia juga akan menghadirkan tips bagaimana kita mengenali uang itu asli atau palsu untuk Anda.
Sindikat pengedar uang palsu sering menyasar para pedagang di pasar tradisional.
Proses transaksi di pasar yang berlangsung cepat serta kurangnya kewaspadaan sang pedagang membuat uang palsu dengan mudah beredar.
Sejumlah pedagang di pasar tradisional pun mengaku pernah menjadi korban uang palsu.
Tadi ada orang belanja, cuman setelah dia ini pergi, nah kita dari kainnya apa dari kertas setelah ini agak halus kayak ada tepungnya gitu.
Nah, ini orangnya begini ya, kita kan nggak tahu pas orang lagi rame belanja, 3 orang, 4 orang, terus ada juga dia ikut mungkin belanja gitu ya.
Nah, dikasih duit kita kan yang namanya rame sendiri kan buru-buru aja kan, hitung duit langsung masukin gitu.

sudah tiga kali loh saya dapat uang palsu

Agar masyarakat tidak tertipu mendapatkan uang palsu, ada cara khusus untuk mengenali uang rupiah asli.
Dengan menghafalkan ciri-ciri uang keluaran baru, masyarakat bisa membedakan mana uang asli dan mana yang palsu tanpa harus menggunakan alat khusus.
Saya mau nanya nih, untuk masyarakat awam itu bagaimana cara membedakan uang rupiah asli dengan yang palsu?
Dengan kasat mata ya?
Sebenarnya ada tiga hal yang utama ya.
Pertama kita lihat dari ini.
Jadi ini ada dua garis sejajar, di mana ini dipakai juga buat bagi yang tunanetra.
Karena ini sebenarnya ada braille, jadi agak sedikit menebal.
Itu yang pertama.
Jadi antara denom itu berbeda garisnya.
Kalau 100 ribu ada satu garis sejajar, 50 ribu dua garis sejajar, 20 ribu ada tiga garis sejajar, 10 ribu 4, dan 5 ribu ada 5.
Seterusnya sampai denom 1000.
Jadi bertambah. Itu yang pertama.
Yang kedua kita lihat dari ini perisai ini.
Perisai ini kalau digoyang gini ada dua warna.
Jadi ada warna perunggu dan ada warna yang seperti green gitu ya.
Seperti merefleksi gitu ya, Bu ya.
Ini yang di sini.
Yang berikutnya adalah di sini nomor seri.
Nomor seri itu.
Diyakinkan harus selalu sama angkanya.
Ini yang kelihatan kasat mata sama satu lagi watermark.
Watermark di sini ada kelihatan kalau 100.000 itu WR Supratman.
Jadi dia kelihatan yang asli sama palsu.
Biasanya yang dicurigai itu biasanya kalau gambarnya garisnya nggak bagus.
Selain beberapa ciri tersebut, perhatikan juga recto verso atau gambar saling isi logo Bank Indonesia yang ada di sebelah kiri uang kertas.
Di sisi depan dan belakang lembar uang hanya bisa terlihat utuh bila diterawang.
Fitriah Sungkar, Jakarta. Biasanya permintaan-permintaannya